Di titik lainnya, Saudara, antrean kendaraan roda 4 masih memadati area Pelabuhan Merak, Banten.
Meski terjadi penurunan jumlah kendaraan, tapi antrean mobil yang hendak melakukan proses check-in di pelabuhan ini masih terjadi.
Mengatakan hari ini Pelabuhan Ciwandan mengalami penurunan jumlah pemudik sepeda motor karena puncak arus mudik sudah terjadi pada hari Sabtu dan hari Minggu.
Informasi paling baru dari pantauan arus mudik Lebaran di Pelabuhan Merak, Banten.
Ada jurnalis Kompas TV, Taufik Riyadi.
Selamat petang, Taufik. Bagaimana kondisi di Pelabuhan Merak saat ini, Taufik?
Ibrahim dan juga saudara, memang kondisi terkini.
Di Pelabuhan Merak, tepatnya sekitar pukul 16 lebih 15 menit ini, memang terpantau masih terdapat antrean yang mengular sampai dengan ke pintu gerbang keluar.
Dari tempat saya ini melaporkan yaitu di pintu ataupun di terminal eksekutif di Dermaga 6 ini memang antriannya terus mengular sampai depan di depan gerbang pintu masuk menuju ke area pelabuhan.
Dan dapat Anda lihat, saudara, ini memang di dermaga 6 sendiri ini antrean ini memang sudah terjadi sejak tanggal 5 April.
Memang ini berdasarkan prediksi dari kepolisian dan juga PT ASDP untuk peningkatan jumlah kendaraan ini terjadi pada tanggal 5 April sampai dengan tanggal 8 April yang mana pada hari ini.
Namun untuk puncaknya sendiri ini memang sudah terjadi pada tanggal 6 dan juga tanggal 7 April kemarin.
Yaitu total per kemarin, yaitu 3 hari menjelang Hari Raya Idul Fitri ini ada sekitar 169.790 pemudik.
Yang melewati Pelabuhan Merak ke Pelabuhan Bakauheni.
Dengan total ada 22.061 kendaraan yang melewati Pelabuhan Merak.
dan sedangkan untuk kendaraannya sendiri total sudah ada satu ratus dua puluh lima dua ratus empat puluh delapan
Nah, saudara, memang keadaan di dermaga eksekutif ini keadaannya tidak jauh berbeda dari 2 hari yang lalu, yaitu pada puncak arus mudik sekitar tanggal 5 dan 6.
Ini antrean ini masih terus terjadi dari pagi sampai dengan sore hari ini.
Memang antrean ini terus mengular sampai depan pintu gerbang, lalu memasuki area mall sebelum akhirnya memasuki kapal.
Sedangkan saudara, untuk di Pelabuhan Merak sendiri ini selain ada dermaga eksekutif, ada juga dermaga reguler. Dan
Di Pelabuhan Merak ini terdapat ada 6 dermaga reguler, itu dermaga 1, 2, 3, 4, 5, dan dermaga 7.
Sedangkan untuk berdasarkan informasi yang kami dapatkan untuk di dermaga reguler sendiri memang terdapat pengurangan ataupun penurunan jumlah volume kendaraan yang memasuki dermaga reguler.
Karena berdasarkan keputusan dari Menko PMK, memang kemarin Menko PMK berkoordinasi dengan Kementerian Perhubungan, PJ Gubernur Banten dan juga Kapolda Banten ini.
Memberikan solusi ataupun memberikan antisipasi untuk terjadinya penumpukan kendaraan di pelabuhan reguler.
Di antaranya adalah tidak ataupun saat kapal menuju ataupun di Pelabuhan Bakauheni ini kapal tidak melakukan bongkar muat.
Maka dari itu memang pelabuhan reguler ini hanya melakukan pengangkutan pemudik sehingga ini terjadi efisiensi kurang lebih sekitar 30 sampai dengan 40 menit.
Taufik Riyadi untuk laporan Anda langsung dari Pelabuhan Merak, Cilegon, Banten.